Aksi saling dorong antara anak-anak dan mama ini tak terhindarkan saat seorang warga menyebarkan uang kertas maupun uang logam dengan pecahan Rp1.000 dan Rp2.000.
Tak sedikit dari mereka bahkan saling berebut untuk mendapatkan uang.
Peristiwa yang sempat direkam warga ini diketahui berlokasi di RT 7, RW 8, Kedaung, Kaliangke, Cengkareng, Jakarta Barat pada Minggu 4 Desember.
Dan sempat mendapatkan beragam komentar dari warga.
Warga menilai aksi ini adalah tradisi turun-temurun sebagai bentuk rasa syukur atas keinginan yang telah dicapai.
Di mana salah satu kandidat calon ketua RT yang didukung menang dalam pemilihan ketua RT.
Banyak duitnya kemarin, Bu. Alhamdulillah, banyak mah enggak. Nggak tahu dah itu masyarakat. Udah urusan yang nyawer. Di sini.
Atau gimana sih? Emang ciri di sini. Orang beli motor nyawer, beli sepeda nyawer, beli apa aja nyawer, Pak.
Kalau di daerah sini.
Berapa orang Bu yang nyawer kemarin?
Banyak, nggak bisa dihitung, Pak.
Kalau menurut saya sih lihat sih sebuah euforia kemenangan ya mungkin ya bahasa katanya itu syukur, syukur, syukurlah.
Mungkin ngerasa yang mungkin teman-teman yang suka bantu saya, yang udah support saya, dia merasa mungkin kabul hajatnya dia.
Ada mungkin bisa euforia seperti itu gitu.
Sebelumnya, pemilihan ketua RT 7 diikuti oleh dua calon.
Pada pemilihan itu, Eko Aprianto menang dengan mayoritas suara pemilih.
Mahardika Prakarsa Satya, Jakarta.